Gue gak punya, Tis, nomor telepon polisinya.
Tis, penculiknya naik angkot, Tis.
Ya sama budinya lah, masa penculiknya naik angkot sendiri, ada-ada aja lu.
Udah lu buruan cari Ratna.
Gue mau ngejar penculiknya.
Masih dagang aja lo, Man.
Iya dong, buat modal.
Bukan, modal habis nikahan.
Masa gua kawin di gedong, abis itu makan sepiring berdua.
Kalau gua dulu bukan sepiring berdua, Man.
Iya, gua tahu. Kalau lu dua piring sendiri kan?
Oh, nanti malam belum punya rencana ke mana-mana.
Oh, mau langsung ketemuan di mall juga nggak apa-apa.
Ya, oke Kak, makasih.
Bukan, temen kakaknya Desi, temen satu kos.
Iya, tapi belum tahu, masih nunggu kabarnya nanti.
Iya, Mbak Surti, Laras mau beli gado-gado.
Maaf ya, nunggunya jadi lama.
Gak apa-apa, kan temenin sama Bobby.
Man, lo tau kagak harga motor baru berapaan?
Kalau motor bekas gue tahu, Det.
Soalnya kemarin saudara gue habis beli motor bekas.
Gua nanya motor baru, bukan motor bekas.
Kalau motor bekas mah gue tahu harganya berapaan.
Si Udin juga kemarin ngambil motor bekas.
Terus dioper lagi ke Cimot.
Kalau lo tahu ngapain nanya, Det?
Cabe, capek kali.
Bur. Cang hijau. Cendol manis.
Bor, cang hijau, cendol manis.
Beli.
Bubur apa beli cendol?
Bubur kacang hijau aja.
Udah nemu belum?
Tadi saya udah nyari ke mana mana, tapi nggak ketemu.
Ke rumahnya sama ke warung.
Itu bukan ke mana-mana, itu cuma dua tempat.
Habis cari ke mana lagi atuh, Min?
Bantuin nyari atuh.
Tapi kamu jangan berdiri di depan saya tuh.
Tinggal mundur doang.
Tok, lo tau kagak harga kredit motor?
Baru apa second, Bang?
Wih, Bang Edi mau beli motor baru.
Iya, kalau sanggup gue beli.
Wih, keren. Buat siapa, Bang?
Buat anak gua, si Bobby.
Wih, ternyata Bang Deddy sayang sama anak juga.
Lo tau.
Maaf bang, segitu aja pakai marah.
Kemarin teman saya ada yang beli motor baru, Bang.
Kalau nggak salah, DP-nya sekitaran 3 sampai 4 juta dah.
Bulanannya 400 ribu.
Motornya cakep, Bang.
Plastiknya udah gak bayar lagi kan?
Kalau pelanggannya saya suruh bayar 200.
Saya bingung nyimpen recehan 200-annya di mana.
Yaudah, makasih ya Mbak Surti.
Mbak Surti, saya pesan satu lagi ya.
jangan lupa ragah rabah
Nyak. Udin. Udin. Ojak.
Doangnya. Udinnya.
Dikirain sama si Udin.
Jangan pakai lontong ya, Mbak Surti.
Iya nih, nggak tahu si Desi katanya lagi diet.
Eh, tau-taunya malah SMS nitipin beli gado-gado.
Kalau lagi diet biasanya tetap lapar.
Jadi ya tetap makan.
Emang Mas Surti pernah diet?
Katanya tetap lapar.
Udah gitu kalau makan tetap nambah.
Enggak. Pada lihat Mbak Ratna nggak?
Kenapa sama Mbak Ratna?
Diculik siapa? Di mana?
Mana Mimin tahu kan yang lihat Mas Pur.
Udah jalan.
Nyak udah ngurusin dia dari kecil.
Dari babenya udah kagak ada.
Yang masih masakin makanannya.
Nyak yang kerjain.
Masa dia kagak betah?
Bukannya kagak betahnya.
Ngapa dia minggat?
Nyak cuma pengen punya cucu, Jack.
Kalau si Udin punya cucu.
Dia kan kagak tinggal di sini.
Nya juga kagak bakal bisa.
Emang dia udah punya cucu?
Gimana ya ngejelasinnya?
Nya kagak ngerti, Jak.
Ojak juga bingung.
Mpok, aku mau kol sama cabe ya.
Katanya si Udin kabur.
Gara-gara emaknya galak sekali.
Ya kata orang-orang lah.
Lihat Mbak Ratna nggak?
Aku tak lihat, Kang.
Pok, siapa pula yang culik, Pok?
Saya juga nggak tahu, Mbak Tiur.
Yang tahu kejadiannya si Pur.
Saya juga lihat.
Penculiknya itu pakai topi.
Gandeng anak itu.
Emang kenapa kalau pesek, Kang?
Kata si Pur.
Kalau pesek berarti dia penculik yang dicari sama polisi.